Ih, sebel soalnya kayak gitu.
Gak suka mama.
Udah sampai ngejelasin berbusa-busa.
Tetap kekeh sama pendiriannya.
Ini kenapa lagi diem diem megang jenggot?
Pa, Papa gak sebel apa sama papinya Reva?
Kita kan udah berusaha.
Ya.
Pasti kecewa, Ma.
Tapi mau bagaimana?
Apalagi setelah ditinggal pergi sama bapak saya.
Kalau jadi orang yang.
Bakal ngerusak kebahagiaan ibu saya dua kali.
Mama udah nemu cinta sejatinya.
Kebahagiaan mama.
Meskipun saya tahu.
Saya tahu masalah yang harus saya lewati nantinya kayak apa.
Kayak ini sekarang.
Dan saya juga.
Saya udah ngobrol sama Osman.
Seorang laki-laki itu.
Memang harus mengutamakan ibunya.
Mengutamakan kebahagiaan ibunya.
Dibanding kebahagiaan diri sendiri.
Sama kamu.
Raya bisa dapat pengganti yang.
Pengganti yang jauh.
Jauh segala-galanya dibanding saya.
Tapi ingat ya, Om ya.
Supaya cerita ini nggak sampai ke Abah dan ke Raya.
Saya cuma minta tolong itu aja, Om.
Dan satu lagi, Om.
Dan doain juga untuk saya kuat, Om.
Karena jujur masalah ini berat banget buat saya.
Mama gak bisa memenuhi permintaan kamu yang terakhir.
Mama sungguh menyesal, sayang.
Mama akan turuti semua permintaan kamu.
Kita pergi jalan-jalan sesuai dengan permintaan kamu.
Andai mama tahu.
Itu merupakan permintaan.
Kamu yang terakhir.
itu merupakan permintaanmu
Akan Mama turuti, sayang.
Sekarang kamu sudah tidak ada, sayang.
Mama sangat menyesal, Fitnah.
Kalau ada keluarga itu.
Kalau anaknya ada permintaan itu.
Kayak ibu tadi tuh akhirnya kan.
Anaknya teh jadi nggak bisa pulang ya.
Kayak cerita si Non.
Padahal si Non teh cuma minta izin aja.
Kenapa si tuan teh meni pelit-pelit teuing nya?
Surti teh punya ide.
Nah, mudah-mudahan ide Surti ini berhasil.
Surti teh gak jadi ngegosoknya.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy. Boy.
Iya, Pak, seperti biasa.
Tadi Ustadz datang ke sini.
Terus tadi Ustadz ngasih buku buat Boy ini.
Katanya mau ngajar di Bekasi.
Alhamdulillah ya Boy, ustadz kamu tuh baik banget.
Itu bukunya bagus gak?
Bagus ya, Pa.
Nanti deh, abis Boy baca, Boy kasih ke Papa.
Ah, ya. Isinya tentang apa ya?
Udah, ngebedah soal buku nanti aja.
Soalnya nih, Mama penasaran banget.
Gimana gimana? Si Reva udah dapat izin belum sama papinya?
Ayo dong, udah belum?
Ya, mah. Sayang banget belum berhasil.
Sayang banget sih. Gimana sih tuh papinya Reva?
Ih, gemes deh mama sama dia.
Ih, sebel soalnya kayak gitu.
Gak cocok banget. Gak suka mama.
Iya, gimana sih itu papinya Reva?
Udah sampai ngejelasin berbusa-busa, tetap kekeh sama pendiriannya.
Ini kenapa lagi diem diem megang jenggot?
Pa, Papa gak sebel apa sama papinya Reva?
Kita kan udah berusaha.
Ya, papa sih kecewa, Ma. Tapi mau bagaimana lagi?
Ma, benar kata papa.
Mungkin Boy sama Reva itu belum takdir ikut ajang kontes itu.
Belum takdir ya belum takdir.
Tapi gimana sih, kan kesel mama.
Mama itu, Boy ya, sudah membuka diri, oke.
Tapi papanya, ih, keras banget kayak batu.
Sebel kan, Pa?
Sebel. Senang betul.
Masya Allah Papa, dialognya jadul banget sih. Aduh, nggak kekinian.
Kurang-kurangin tuh bahasa jadulnya.
Kurangin tuh, Pa.
Kurang-kurangin bahasa jadulnya.
Tapi Boy, setelah Mama pikir-pikir nih, Mama kok takut ya?
Ya, takut aja hubungan kamu sama Reva tuh kenapa-kenapa.
Soalnya secinta apa pun Reva sama kamu.
Mama takut ujung ujungnya kamu tuh kecewa.
Reva ninggalin kamu karena keputusan papinya.
Ya, mama nih gimana sih? Kok pesimis begitu?
Semangat dong, semangat. Mana semangatnya mama?
Mama semangatnya harus stabil dong.
Terus terang aja nih, mama malah jadi pesimis tahu.
Dengar ucapan mama, gue kok jadi khawatir juga ya.
Surti, kamu kenapa?
Aku ngerti, Mas.
Makanya kalau potong bawang itu merem aja.
Jangan dipelototin bawangnya, jadinya begitu nangis kan?
Nyomud, Surti teh sedih.
Surti teh keingetan anak Surti yang bener.
Hah? Tunggu, tunggu.
Kok keingetan anaknya Surti?
Gue juga pernah dengar hal itu.
Nyomud, nyomud teh jangan ngeledek Surti.
Surti tambah sedih kalau begitu.
Surti teh pernah punya suami.
Tapi kandas di tengah jalan Surti teh cerai, nyomud.
Ya terus Surti tuh jadi kayak gini.
Surti teh sedih kalau kayak gitu anak Surti.
Iya, kalau sedih tinggal.
Pulang ketemu anaknya.
Surti ditinggal sama suami.
Surti teh sekarang harus mencari uang tuh pontang panting.
Sampai-sampai anak Surti juga gak keurus.
Dititip sama tetangga sehari harinya, nyomud.
Untung aja tetangga Surti teh masih baik.
Tapi yang bikin Surti nyesel.
Pas anak Surti itu umur 6 tahun dia minta beliin boneka.
Tapi Surti gak bisa sampai bisa beliin boneka itu.